Seger mukanya, Mas Suha udah.
Pulang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mau nambah, A? Enggak, udah kenyang.
Enak gak masakannya?
Ya pasti enak atuh.
Ya kalau enak mah teh nambah tuh.
Ya kan tadi Asobri udah bilang.
Emak teh makannya udah selesai.
Ya udah, Ama duduk.
Biar Dede yang rapihin ya.
Ya, udah, biar Sobri sama Dede yang beresin.
Emak di sini aja.
Sekdes yang baru sekarang teh.
Enak diajak ngobrol.
Orang yang selalu antusias.
Teh pasti udah mulai.
Bosen ya di rumah terus?
Ya nggak bosen sih.
Kalau di rumah mau ngapain?
Kalau di kantor kan Asobri biasa sibuk.
Ngerjain ini, ngerjain itu.
Asobri cuma takut.
Kalau keseringan di rumah, nanti malah terbiasa.
Kalau Asobri lewat taman bermain.
Suka ngeliat bapak-bapak.
Luar negeri. Selesai ini kita jalan-jalan lagi ya, supaya Ate nggak suntuk di rumah. Ya. Ini Mak bantuin. Loh, Mak. Mak, nggak usah, Mak. Dede udah dibantuin sama Asobri kok.
Iya, Mak di dalam aja nya.
Ingat, makan itu harus disesuaikan dengan kebutuhan energi yang kalian keluarkan.
Kalau kebanyakan makan, kalian gemuk.
Kayak Irot, Komandan. Gembul.
Kalau kekurangan makan, ceking.
Kayak Adun komandan. Kurang gizi.
Hidup itu bukan hanya untuk makan, tapi berjuang melawan konspirasi global.
Siap.

Terima kasih Pak Kamtib, Pak Hansip.

Ini udah keterlaluan, kebangetan pisan kum.
Bukan kurang, bisa jadi kelebihan.
sedangkan kita patungan lima puluh lima puluh lima puluh
Berarti dia sendiri.
Dia siapa, Ceng?
Nih, si pedut.
Saya ini yang patungannya paling besar.
Kalian itu patungan 50 ribu, 50 ribu, 50 ribu.
Saya itu patungannya 35.000 plus ide.
Memangnya ide hadiah itu dari siapa?
Ide itu mahal.
Dengar ya, kalian itu harus bisa menghargai sebuah ide.
Dan ide itu kalau dirupiahkan saya bisa patungan sampai 100 juta loh.
Emang susah ya berdebat sama orang yang mulutnya telemes.
Gak akan menang kita.
Ceng, ini teh bukan masalah menang atau kalah.
Yang saya katakan itu adalah sebuah kebenaran.
Jadi kalian sulit melawan saya. Saya teh curiga, Kum.
Jangan-jangan harga sebenarnya teh nggak segini.
Ya mungkin bisa jadi 50 ribu.
Kamu tahu nggak?
Ngibulin orang susah itu dosanya double-double loh.
Nggak dikibulin aja udah susah.
Oh, ini kertas apaan, Ceng?
Bukti pembelian, Doi.
Hah? Siapa yang stroke, Kum?
Pakai apa ya?
Bikin dua sama ya, Wak.
Boleh ngobrol sebentar?
Boleh, boleh. Sok atuh duduk.
Ice, buatin minum buat si Akang.
Engkom teh kunaon?
Kemarin Cece abis ngobrol sama dia.
Ya Allah, engkau teh pengen jadi TKW lagi.
Bukan, Kos, bukan itu. Kamu mah mikirnya itu terus ah.
Kirain atuh, Cuk.
Soal cemburunya dia itu, Kos.
Bukannya Cece mau ikut campur.
Cuma Cece tuh khawatir sama keadaan janin yang ada dalam kandungannya.
Kalau mikirnya begitu terus.
Jelek terus pikirannya.
Saya juga paham.
Saya sih ngerti banget kenapa dia punya sikap seperti itu.
Susah ce dikasih taunya.
Sama dia sudah ngeyakinin.
Tetap aja dia nggak pernah percaya sama saya.
Saya bingung, Ce, nggak tahu harus gimana.
Coba deh, Kos.
Kamu tuh sering-sering SMS.
Kamu tanya kabarnya gimana, lagi apa, udah makan apa belum.
Perhatian-perhatian kecil itu tuh penting tahu buat perempuan, Kos.
Kalau kamu gak enak ngomong sama Cece, coba deh ngobrol sama Kang Akum.
Dia kan kalau soal beginian mah jagonya.
Iya, Ceu. Nuhun nya.
Om, om ada-ada aja dia mah.
Makasih ya, Wak. Ya. Berapa kos?
Gak usah, Ciyoyo, hitung-hitung jadi langganan.
Ih, jangan begitu, kamu kan dagang.
Gak apa-apa atuh, Ci.
Ih, Cece jadi gak enak ah.
Udah kalau gitu. Nuhun ya, Kos. Ya.
Centini liat Kang Tatang nggak?
Gak lihat, dari pagi belum lewat sini.
Nanti juga pulang.
Gak biasanya, Ce, Kang Tatang pergi lama.
Biasanya Kang Tatang pulang makan siang. Ini dari pagi belum makan.
Kamu berantem ya?